Puluhan komunitas peduli sampah di Surabaya.
Ramai-ramai berburu sampah di hutan mangrove.
Sambil memungut sampah, kegiatan mereka juga menjadi alternatif wisata keluarga.
Bagaimana aksi mereka? Berikut liputannya.
Kawasan hutan mangrove di timur Surabaya ini menjadi lokasi wisata alam satu-satunya di Kota Pahlawan.
Sembari berwisata, masyarakat diajak terlibat menjaga kelestarian hutan mangrove.
Berbagai komunitas mulai bonek, karyawan, sampai mahasiswa mengikuti acara berburu sampah pada Minggu pagi.
Tidak sedikit yang mengajak keluarga masuk hutan mangrove untuk memungut sampah.
Sekarang kan memperingati Hari Sampah se-Indonesia.
Jadi kita mengajarkan untuk alam, bersih-bersih alam, alam biar bermanfaat untuk semua orang.
Meski pembersihan rutin dilakukan, tidak butuh waktu lama sampah memenuhi hutan mangrove kembali.
Bahkan sampah terpendam sedalam 30 cm.
Contohnya sampah ban bekas ini.
Ada juga popok bayi, bak mandi, sampai alas kaki.
Sampah jenis ini tidak bisa diurai alam.
Sampah-sampah ini dikumpulkan kemudian digelar.
Tujuannya agar peserta tahu sampah apa saja yang terdampar di hutan mangrove.
Kawasan ini benteng alam bagi Surabaya agar terhindar dari abrasi.
Tumbuhnya kesadaran masyarakat terhadap lingkungan.
Dampak yang paling fakta sih memang ini ya dari yang kita lihat.
Separuh dari mangrove yang kami tanam itu mati karena sampah plastik.
Karena begitu kelilit sampah plastik.
Kalau nggak dibersihkan, ini bisa mati.
Selain sampah, deru pembangunan pemukiman di kawasan timur Surabaya.
Mengancam kawasan hutan mangrove ini.
Beberapa titik yang sebelumnya masuk kawasan konservasi beralih menjadi hunian.
Hilangnya kawasan ini sama artinya mengundang petaka ekologis.